Saat ditemui tim Detikcom di Bareskrim,
Tersangka ujaran kebencian melalui media sosial.
Mengaku tidak punya niat untuk menghina Habib Lutfi. Kasus pertama untuk ditahan di
Maher mengaku ingin meminta maaf dan mencium tangan Habib Lutfi.
Pertama saya akan meminta maaf kepada Habib Lutfi.
Dan saya akan pengen cium tangan beliau, udah itu.
Karena Habib Lutfi itu ulama.
Bukan sekedar ulama, dan beliau.
Kami termasuk orang-orang muhibbin lah.
Orang-orang yang mencintai habaib.
Dan Habib Lutfi itu memang sama sekali.
Bahwa saya itu nggak benci sama beliau.
Saya tuh nggak membenci beliau.
Dan nggak punya masalah sama beliau.
Dan saya mencintai beliau.
Cuman balasan komentar saya itu disalahpahami oleh banyak orang.
Kemudian digiring kepada opini lain.
Dalam tanda kutip bahwa saya menghina Habib Lutfi.
Itu aja. Saya tuh pengen minta maaf dan cium tangan beliau.
Sebelumnya Mabes Polri menangkap Sori Eranata alias Maher Atuwailibi.
Di kediamannya di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Pada Kamis dini hari, 3 November 2022.
Maher ditangkap terkait ujaran bernuansa SARA.
Dan kebencian di media sosial.
Sebelumnya ia juga tercatat sempat berseteru.
Dengan sejumlah pihak, di antaranya dengan Abu Janda.
Gus Miftah, hingga Nikita Mirzani.